Dia kabur, Bos.
Dia pasti akan kembali ke sini.
Suruh orang untuk awasi rumah ini.
Kalian berdua awasi Laura dan Raffi.
Ada apa, Mbak?
Kok Mbak kelihatan panik gitu?
Mama Reno, Mama nggak ada di rumah.
Tadi aku cuma masuk ke kamar sebentar.
Tapi pas aku keluar mama sudah nggak ada.
Kami semua sudah cari sekeliling rumah.
Tapi gak ada Reno. Mama ke mana ya, Ren?
Ibu tadi bilang mau pergi ke mana?
Gak ada, Reno.
Mama gak ada cerita mau ke mana mana.
Dan Mas Iko juga sudah nyari.
Seharian ini Bu Saira cuma nangis di pojokan.
Sambil membicarakan sesuatu.
Aku lihat dia jambakin sendiri rambutnya.
Badannya ke sofa.
Kamu dengar Bu Saira ngomong apa?
Kamu tanya apa sama aku?
Kamu tanya yang enggak-enggak sama aku?
Aku mau mendekati perempuan seperti dia.
Dan mendengarkan apa yang dia bicarakan?
Bu Saira nggak gila.
Tante Shanas tahu kok ke mana Oma pergi.
Tadi sebelum Oma pergi,
Habis itu Oma pergi deh.
Bicara jujur sama aku atau aku paksa kamu bicara jujur, Shanas.
Kenapa keluarga mereka lebih penting, Ren?
Dan kenapa kamu biarkan perempuan gawat itu tinggal di rumah kita?
Sedangkan di rumah ada anak-anak.
Cepat katakan di mana Bu Saira.
Bu Zaira tadi ngomong apa?
Tadi Bu Saira marah-marah.
Dia mengira kalau Afif sudah mengurung Bella.
Dan juga keluarga Afif.
Dia ke sana, Ren.
Apa perlu bukti?
Kalau tadi Bu Saira marah-marah sama aku.
Urusan kita belum selesai.
Cepat lepaskan Bella.
Saya tahu kalian kan yang menyembunyikan Bella.
Ada apa lagi kamu kemari?
Kamu gak perlu tanya.
Cepat lepaskan Bella sekarang.
Saya mau bawa Bella pergi dari sini.
Ibu tenang ya.
Kita pulang sekarang, Ibu ya.
Ini semua gara-gara kamu, Reno.
Saya kan udah bilang kamu nikahi Bella.
Kamu itu lebih baik dibanding dia.
Kaki kamu sekarang sakit.
Itu awal permulaan karma yang sudah kalian terima.
Rumah kalian, harta benda kalian semua hilang.
Berhenti sumpahi kami.
Saya rasa Om tahu kalau Bella teraniaya di sini.
Bahkan sampai terusir dari rumah ini, Om.
Ibu mana kira-kira yang tidak sedih hatinya?
Tidak marah mengetahui anaknya diperlakukan seperti itu.
jangan lupa nyalakan panggilan yang ada di dalam video ini
Bu Saira nggak punya daya apa-apa selain berdoa.
Meminta supaya anaknya dilindungi.
Supaya keluarga ini diberikan balasan yang setimpal.
Kamu gak usah ikut campur dalam urusan rumah tangga kami.
Kalau kamu juga ikut bersalah dalam masalah ini.
Kamu ikut campur dalam kehidupan Bella.
Bella mendapatkan banyak masalah.
Aku tahu aku salah.
Aku salah tidak mendengarkan Bu Saira.
Yang meminta aku untuk menikahi Bella.
Aku menghargai perasaan Bella yang mencintai kamu, Viv.
Kamu laki-laki yang dia cintai.
Kamu laki-laki yang begitu penting untuk dia.
Membiarkan dia teraniaya di rumah ini.
saya juga merasa
Ya, kurang puas kamu tuh.
Bella nggak ada di sini, Bu.
Mau ngapain sih mereka?
Urusan Bella lagi pasti.
Gak punya sopan santun ditanya mem.
Selalu aja cari gara-gara.
Mereka berdua tuh sekongkol.
Seakan-akan keluarga kita aja yang salah.
Padahal kan anaknya juga salah.
Udah lah, Ma.
Biarkan Afif istirahat.
Sayang, Afif udah pulang dari rumah sakit.
Udah dulu ya.
Kalau si Afif sakit,
Bisa bebas dong ya?
Enggak dua-duanya aja tuh kakinya si Afif yang sakit.
Kalau Afif di rumah sakit.
Aku harus nemenin dia 24 jam.
Yang ada malah kita gak akan ketemu.
Aku bersyukur loh dia udah pulang ke rumah.
Aku harus samperin dia.
Aku harus jadi istri yang baik.
Buru-buru banget sih Cynthia.
eh lasikin aja doang nih air
kayaknya abis lagi

Saya nggak tahu gimana kalian bisa memanipulasi data.
tes dna itu
Itu.
tes dna itu
tes dna itu
Ambil darah kamu sedikit.
Kemudian tim saya akan melakukan tes DNA ulang sendiri.
Dengan begitu aku bisa buktikan kalau Bella nggak bersalah.

Anak Cynthia adalah anak kamu, Gavin.
Bella akan hidup bahagia.
Dan kamu mungkin akan bahagia juga bersama Cynthia.
Dia kabur, Bos.
Dia pasti akan kembali.
Suruh orang untuk awasi rumah ini.
Kalian berdua awasi Laura dan Raffi.